Kini kita beralih ke informasi selanjutnya, ada kota Trenggalek yang dikelilingi perbukitan yang menawarkan wisata alam yang menarik untuk dikunjungi.
Dan Anissa, di lokasi ini wisatawan dapat menikmati pemandangan pegunungan yang mempesona seakan berada di atas awan.
Di kawasan perbukitan Banyon yang berada di perbatasan Kota Widoro dengan Desa Karanganyar, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Trenggalek, wisatawan dapat menikmati pemandangan yang sangat menawan.
Gumpalan awan putih yang terhampar di atas pemukiman dan gugusan pegunungan menjadi pemandangan yang sangat menarik.
Pemandangan mempesona ini dapat dinikmati pada pagi hari bersamaan dengan
Terbitnya sang mentari. Berada di atas puncak Bukit Banyon seakan berada di negeri di atas awan.
Pemandangan sangat bagus dan jarang dimiliki daerah lain.
Saya sebagai wisatawan luar kota, saya informasi dari teman saya, terus saya searching di medsos tiap hari, terus katanya kalau ke sini itu harus pagi hari.
Dari segi pemandangan di sini memang cukup bagus.
Ya, khususnya pada pagi hari saat.
Kabut mulai terlihat itu bisa dijadikan spot untuk foto.
Dengan view pegunungan, dengan view dari bawah itu bisa dilihat.
Selain pesona saat matahari terbit, wisatawan juga bisa menikmati keindahan matahari tenggelam dan negeri bintang.
Kawasan wisata Puncak Bukit Banyon berada 13 km di sebelah selatan pusat kota Trenggalek.
Untuk menjangkau lokasi ini, wisatawan tidak perlu repot-repot jalan kaki.
Karena bisa dijangkau dengan sepeda motor maupun kendaraan roda empat.
Namun tetap harus ekstra hati-hati sebab ada beberapa tanjakan tajam.
Wisata ini juga tidak dipungut biaya alias gratis.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.